Tak hanya pihak KPAI, Jaringan Muda Melawan Kekerasan Seksual juga menuntut pemerintah agar segera mengesahkan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Ya, dalam konferensi persnya, Jaringan Muda Melawan Kekerasan Seksual mengecam semua tindakan kekerasan seksual yang dialami perempuan.
Mereka meminta agar segera mengesahkan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual agar tidak terjadi lagi kekerasan.
Selain itu, mereka juga menuntut kasus kekerasan seksual dan pembunuhan siswa SMP di Bengkulu diusut tuntas oleh pihak kepolisian.
Nah, kalau melihat dari catatan tahunannya Komnas Perempuan, 72% kekerasan terhadap perempuan itu adalah perkosaan.
Jadi tinggi sekali persentasenya.
Sisanya adalah pencabulan dan pelecehan seksual.
Nah, ini kita melihat itu baru yang terlaporkan.
Baru yang terlapor.
baru yang terlaporkan
Ada sekitar 2.399 kasus perkosaan sepanjang tahun 2015.
Nah, oleh karenanya kami merasa ini hanya seperti puncak gunung es.
Karena hanya orang-orang yang punya akses untuk melaporkan lah yang bisa melaporkan.